Jadi ini kericuhan juga terjadi di Sulawesi Barat.
Ratusan warga di Sulawesi Barat marah dan merusak surat suara tambahan pemilihan umum.
Sementara di Aceh, petugas KPPS mengamankan sejumlah pemilih gelap yang menggunakan undangan C6 milik orang lain.
Ratusan warga di Pasangkayu, Sulawesi Barat marah dan merusak surat suara tambahan pemilihan umum.
Warga kesal karena meski telah menunggu selama berjam-jam tetapi tidak dapat memberikan hak pilihnya di pemilu kali ini.
Petugas KPPS sempat melakukan pendataan.
Namun, kembali ditolak dengan alasan kehabisan surat suara meski Ketua KPU sudah membawa surat suara tambahan dari TPS lain.
Petugas DPPS memperbolehkan warga memilih lantaran mereka tidak dapat menunjukkan undangan memilih.
Akibatnya, warga mengepung Ketua KPU Pasangkayu dan memaksanya memusnahkan.
Ratusan surat suara tambahan yang dibawa dari TPS lain.
Kondisinya kan pemilih di sini banyak yang datang menjadi pemilih DPK.
Tapi karena registrasi masih dimungkinkan, akhirnya KPPS menerima semua itu.
Sampai pada akhirnya batas registrasi sudah selesai.
Surat suara juga sudah habis.
Akhirnya banyaklah yang tidak mendapat kesempatan untuk memilih.
Akhirnya kita berpikir untuk bagaimana caranya menggeser surat suara ini.
Kita cari solusinya.
Tapi berdasarkan aturan, surat suara yang bisa digeser itu untuk memenuhi jatah pemilih DPTB dan DPT.
Bintan, Kepulauan Riau, proses pemilihan suara di Kelurahan Tanjung Uban, Kecamatan Bintan Utara sempat diwarnai keributan.
Hal ini terjadi lantaran petugas pengawas kecamatan atau Panwascam cekcok dengan pemilih luar wilayah Bintan.
Para pemilih luar daerah ini merupakan mereka yang bekerja di kapal yang tengah bersandar di Pelabuhan Tanjung Uban.
Mereka ingin menggunakan hak pilih dengan menggunakan KTP elektronik, namun ditolak oleh petugas.
Hal ini kemudian memancing keributan di lokasi pemilihan.
Panitia Pengawas Pemilihan Panwaslih Kota Banda Aceh mengamankan 4 orang di TPS Gambong Pune Jurong,
Kota Banda Aceh, Rabu siang.
Mereka ditangkap lantaran menggunakan undangan C6 milik orang lain yang tidak terdaftar sebagai DPT.
Keempat orang ini juga diduga merupakan pemilih gelap yang mencoba menyogok warga untuk memenangkan salah satu pasangan presiden dan caleg tertentu dengan bayaran 50.000 per suara.
Empat warga diamankan, bahwasanya ada dugaan, masih kita duga bersama ada dugaan pelanggaran.
Dalam hal ini terkait 50.000 berapanya.
Masih dalam proses, semuanya ada prosesnya.
Sementara itu, Ketua KPPS setempat juga membenarkan 4 orang yang diamankan bukan warga lokal.
Tim Liputan CNN Indonesia.